Negosiasi pemerintah dan Freeport terkait kasus ataupun juga status izin tambang semakin rumit.
Saling lempar argumen dan juga tensi perundingan yang belum usai membuat hubungan pemerintah dan Freeport Indonesia makin panas.
Lantas sebenarnya berapa nilai kapitalisasi pasar Freeport Indonesia dibandingkan dengan beberapa perusahaan yang ada di Indonesia?
Baik asing maupun dalam negeri ya.
Kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Kita lihat bersama, ini adalah perbandingan kapitalisasi pasar.
Jadi ini dengan skema apabila Freeport Indonesia nanti akan masuk ke pasar saham dan kemudian dilepas ke publik.
Kita lihat untuk PT Exxon Mobil Indonesia itu nilainya sekitar 355 miliar dolar Amerika.
Cukup besar ya, besar sekali karena minyak ataupun juga hasil tambang seperti migas apalagi itu merupakan salah satu yang paling dibutuhkan ya.
Demandnya tinggi sekali di pasar global.
Selanjutnya dari finansial PT Bank Sentral Asia kita lihat adalah 29 miliar dolar Amerika.
Lalu diikuti Telekomunikasi Indonesia yaitu 25 miliar dolar Amerika.
Kemudian PT Bank Rakyat Indonesia 21 miliar dolar Amerika.
Dan Freeport ada di posisi selanjutnya dengan nilai 20 miliar dolar Amerika.
Posisi saham Freeport yang juga terus menurun, melemah, tampaknya juga menjadi salah satu pengaruh dan variabel untuk penghitungan kapitalisasi pasar.
Selanjutnya kita lihat ini adalah penerimaan negara yang dihasilkan tertinggi.
Yang beberapa yang dihasilkan ya, yang tertinggi.
Kita lihat ada devisa dari TKI ataupun remitansi.
Kita lihat ini mencapai nilai 144 triliun rupiah, sangat besar.
Kemudian kita lihat cukai rokok juga sangat besar ya.
Jadi Anda yang merokok mungkin berkontribusi juga ya terhadap negara ya.
Kita lihat 139 triliun rupiah.
Lalu PT Freeport Indonesia kecil ternyata, 8,8 triliun rupiah.
Kemudian kalau kita bandingkan dengan telekomunikasi Indonesia, misalnya Telkomsel, itu bisa berkontribusi pada negara 20 triliun rupiah.
Jadi perbedaannya sangat jauh.
Tapi PT Freeport Indonesia ini memang.
Tampaknya perusahaan yang penuh syarat ya. Diminta syarat.
Diminta satu syarat, balikinnya 10 syarat gitu.